Untuk itu KPU kembali membuka akses sipol mulai tanggal 15 hingga 28 September.
Atau harus melakukan perbaikan dokumen.
Untuk itu sistem informasi partai politik atau SIPOL kembali dibuka.
KPU mengimbau agar partai politik memanfaatkan masa perbaikan ini secara maksimal.
Dan tidak akan memberikan toleransi bagi yang terlambat.